Tragedi naas terjadi di Depok, Jawa Barat.
RR 52 tahun dicekik oleh tetangganya hanya gara-gara urusan mengunduh game di ponsel.
Peristiwa naas itu terjadi Kamis pekan lalu.
Mulanya tersangka JJA 45 tahun meminta agar keponakan korban mau mengunduh game di ponselnya.
Namun permintaan itu ditolak dengan alasan menghabiskan kuota internet.
Tak disangka penolakan itu membuat tersangka marah kemudian menyerang korban.
Melihat keponakannya dianiaya, korban mencoba melerai.
Dalam pertikaian itu, tersangka justru menyerang korban dengan cara mencekiknya hingga tewas.
Meski sempat melarikan diri ke wilayah Cisauk, Kabupaten Tangerang,
Tersangka ditangkap aparat Polrestro Depok 5 jam setelah pembunuhan.
Ya, dengan cara mencekik ya. Mencekik.
Napasnya tersenggal kemudian meninggal.
Berarti pakai tangan kosong.
Pakai tangan kosong sementara dalam penyelidikan.
Seorang anggota polisi daerah Sulawesi Selatan diduga memperkosa seorang wanita 23 tahun hingga korban hamil dan diminta aborsi.
Pelaku ialah Bripda FN yang bertugas sebagai sopir dinas Wakil Direktur Bina Masyarakat Kepolisian Daerah Sulawesi Selatan.
Namun dari hasil pemeriksaan, Propam Polda Sulawesi Selatan menyebutkan.
Tidak ada tindak pemerkosaan melainkan perzinahan.
Bribda FN kini telah ditahan di tempat khusus dan terancam pemberhentian secara tidak terhormat.
Kemudian terkait dengan aborsi, itu kasus ditangani oleh pidana umum.
Krim Um yang menangani, kami menangani terkait dengan pelanggaran yang dilakukan oleh anggota, baik kode etik maupun.
Sementara menurut kuasa hukum korban pada Rabu,
Kliennya diperkosa sebanyak 10 kali dan dipaksa menggugurkan kandungan yang berusia
Yang isu yang beredar bahwa suka sama suka kan memang sempat berpacaran.
Tapi dia sudah putus, Pak.
Nah, tapi sudah ada ancaman-ancaman berupa video.
Berupa video itulah yang sebagai alatnya dia untuk mengancam.
Pihak korban telah melaporkan Bripda FN ke Direskrimum Polda Sulsel dengan Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual dan Aborsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
bagaimana menurut anda